Calon Gubernur DKI Jakarta petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Menyatakan akan memasukkan kembali berkas gugatan cuti kampanye.
Yang diajukan dalam minggu ini.
Ia sudah menyiapkan sejumlah strategi khusus untuk menghadapi sidang di Mahkamah Konstitusi nanti.
Ahok juga memastikan akan kembali didampingi Rian dalam sidang selanjutnya.
Kita ada senjata-senjata pamungkas rahasia dong kita simpan dulu supaya lawan kita kan nggak nyangka kan. Nanti udah deket itu baru jeger keluarin.